Uang hasil panen sawit saya hasil gilingan padi benar diambil sebesar 18 juta.
Inilah video pengakuan Zainal Abidin, petani sawit di Jambi.
Yang menyatakan uang miliknya 18 juta rupiah diambil anggota Satres Narkoba Polres Tebo.
Video pengakuan ini pun menjadi viral di media sosial.
Zainal menyebut anaknya AZ ditangkap polisi karena terlibat kasus narkoba di Pondok Kebun Sawit pada Oktober tahun lalu.
Namun uang yang didapati polisi saat penggeledahan di rumahnya tidak kunjung dikembalikan.
Menurut Zainal, uang itu tidak ada kaitannya dengan kasus narkoba.
Uang tersebut diperoleh dari hasil panen sawit dan padi.
Zainal sudah meminta uangnya tetapi hanya dikembalikan 3 juta rupiah.
Adapun sisanya tak dijelaskan oleh pihak Polres Tebo.
Zainal pun melaporkan ulah polisi tersebut kepada Propam Polda Jambi.
Kita baru buat laporan awal ya.
Uang Bapak ini yang dibawa oleh penyidik Satres Narkoba Polres Tebo.
Tapi tidak dikembalikan.
Untuk jumlah uangnya berapa, Bu?
Kurang lebih 18 juta, tapi memang dapat infonya ada pengembalian 3 juta.
Kepala Polda Jambi Irjen Pol Rusdi Hartono menegaskan petugas Propam sedang memproses pengaduan Zainal Abidin.
Yang dilaporkan warga itu gimana Pak?
Proses, kalau ada kesalahan kita tindak, sudah itu saja.
Ya. Hasil udah mulai mengkerucut, Bang.
Kita masih proses di Propam ya. Kalau ada.
Benar diambil sebesar 18 juta.
Tim Liputan CNN Indonesia.